Operasi terpusat dengan sandi Aman Nusa II resmi dilakukan pada 3 Juli pukul 00 waktu Indonesia Barat.
Polri mengerahkan 50.000 personel di seluruh Jawa dan Bali.
Sementara itu di DKI Jakarta, Polda Metro Jaya menurunkan 1.500 personel untuk melakukan penjagaan di titik penyekatan.
Terdapat 63 titik penyekatan yang tersebar di seluruh wilayah Jabodetabek.
Dan tempat saya berdiri sekarang ini adalah Bundaran Senayan.
Salah satu titik yang disekat dapat Anda saksikan.
Jakarta pada hari pertama PPKM darurat tampak lengang.
Sejumlah warga yang masih beraktivitas mengaku penyekatan cukup mengganggu mobilisasi mereka.
Namun warga menyebut aturan pemerintah sepatutnya dipatuhi.
Sedikit mengganggu sih Pak, apalagi kalau perjalanan jauh gitu.
Tapi ada sisi positifnya juga, seperti hal macet gitu, senggang gitu jalanannya.
Ya agak terhambat sih, karena kan emang kurang pemberitahuan juga.
Kayaknya medsosnya kurang dikencengin dari pemerintah untuk penyekatannya gitu aja.
Sosiolog Universitas Indonesia Bayu Ayulianto.
Menilai pemerintah gagal memprediksi lonjakan jumlah kasus COVID-19.
Dan penetapan kebijakan PPKM darurat terlambat.
Lantaran masyarakat tidak mengacukan aturan yang ditambah kurangnya contoh dari pemerintah.
Ya di satu sisi itu persoalan kesadaran di tingkat individu masyarakat.
Tetapi ini juga bisa terjadi karena tidak ada toladan gitu loh.
Baik pada level pemerintah, tokoh masyarakat,
Itu sering kali nggak ada toladan-toladan itu.
Nah, ini menurut saya yang membuat sering kali kegagalan itu terjadi.
Penyekatan tidak dilakukan total karena sektor esensial masih diperbolehkan melintas.
Untuk membedakan, petugas dibekali kartu berisi catatan sejumlah sektor yang diizinkan beroperasi.
Selama PPKM darurat.